Saya sudah bertekad.
Untuk melaporkan ini semua ke polisi.
Ini nggak bisa dibiarkan, Pak Ustadz.
Saya tidak akan mengampuni pendusta itu.
Kita kumpulkan warga yang lain.
Iya, Pak Ustadz.
Atika, kenapa kamu masih ada di sini?
Otak kamu benar-benar sudah dicuci.
Sama pendusta agama ini, Atika.
Kamu jangan percaya sama iblis ini.
Tapi Rima mau di sini aja.
Benar. Salam yang mulia. Salam. Kamu kekasih Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kalau kalian merasa kekasih
Allah, silakan ikut dengan kami. Assalamualaikum.
Terjadi, Bu? Maafin saya. Saya tidak bisa mencegah. Saya tidak bisa mencegah semuanya. Waktu itu, suami saya berbohong sama Pak Ustadz. Astagfirullah. Terus bagaimana, Bu?
Sejak lama saya mengetahui kalau ajaran suami saya itu adalah ajaran sesat, menyimpang dengan agama.
Sangat hancur ketika saya tahu dia mengaku sebagai seorang nabi.
Kita sudah percaya dengan kenabian suami ibu.
Dengan agama, bahkan dilarang oleh agama, tapi dilakukan dengan sukacita. Seperti jamaah perempuan. Semua jamaah.
Perempuan dihalalkan untuk berhubungan suami istri dengan lelaki.
Pada orang lain mengenai kebejatannya.
Bertekad untuk melaporkan ini semua ke

Mencoba menghilangkan nyawa seseorang.
Dan penodaan agama. Kalian semua tetap berpegang.
Teguh sama ajaranku. Ini hanya cobaan dari Allah. Tenang saja. Allah akan menjagaku. Allah akan menjagaku. Allah akan menjagaku. Tenang aja. Kalian tetap pada ajaran saya. Ini hanya cobaan dari Allah. Tenang aja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pak, maafin Rima ya, Pak. Rima nggak.
Tika merasa sangat berdosa.
Beribadah itu tidak seenaknya.
Semua ada aturannya.
Demikian juga Islam.
Telah mengatur di dalam Al-Quran dan hadis.
Bahkan Allah telah menjamin akan keselamatannya.
Jadi, kalau ingin tidak tersesat,
Berpedomanlah kepada Al-Quran dan hadis.
Sekarang kalian semua bubar.
Mari. Terima kasih, Pak Ustadz.
Semua ini aku lakukan.
Untuk kebaikan kita semua.
Karena aku tidak mau makin banyak orang-orang yang tersesat.
Di jalan yang salah.
Anda baru saja menyaksikan sebuah tayangan.
Tentang munculnya nabi palsu.
Akan terus bermunculan.
Sesuai dengan prediksi yang pernah disampaikan.
Oleh Rasulullah SAW.
Dalam hadis yang kami sebutkan.
Di muka tadi.
Tidak menunjukkan angka.
Antara 29 dan 30.
Tapi sebagian ulama mengatakan.
30-an itu adalah.
Angka yang cukup banyak.
Boleh saja apa lebih dari
Kami tidak jelas.
Fenomena nabi palsu yang sudah muncul sekarang.
Salah satu tanda-tanda.
Datangnya hari kiamat.
Mudah-mudahan semuanya itu akan memberikan.
Pelajaran bagi kita.
Sehingga kita semakin waspada.
Semakin mendekatkan diri kepada Allah.
Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Assalamualaikum warahmatullahi.